Tim Hukum BPN Prabowo Sandi, Habibur Rohman, mengatakan tabloid Indonesia Barokah mengandung unsur kampanye hitam karena jelas mendiskreditkan Prabowo Sandi.
Tim BPN pun akan segera melaporkan kasus tersebut ke kepolisian.
Sementara itu, anggota bidang hukum TKN Ruhut Sitompul menyerahkan penyelidikan kasus itu ke pihak yang berwenang.
Ruhut yakin KPU, Bawaslu, atau polisi dapat bekerja profesional untuk mengusut tuntas kasus tersebut.
Dan untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.